Sudah hampir satu tahun kita tidak melihat pemandangan seperti ini.
Semenjak pembelajaran tatap muka dibuka.
Para pedagang perlengkapan sekolah mulai ramai dikunjungi oleh pembeli.
Tentu saja hal ini menjadi angin segar bangkitnya usaha mereka.
Inilah Ardi Orlando, salah satu pedagang perlengkapan sekolah di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Ia mengaku senang tokonya kembali ramai.
Berbeda dengan Ardi, selama toko tutup, ia bertahan hidup dengan berjualan di rumah.
Ia pun bersyukur pembelajaran tatap muka dimulai.
3% dari sebelumnya.
Saat ini ia juga buka secara online sebagai alternatif berjualan.
Alternatif saya buka online sama buka di rumah jualan.
Ya harapan saya sih untuk ke depannya biar stabil lagi, biar anak sekolah.
Pengumuman tersebut membuat masyarakat mulai sibuk mencari seragam dan perlengkapan sekolah.
Anak-anak pun antusias.
Mencoba seragam baru mereka.
Apalagi kalau misalnya di sekolah ini lebih ada penjelasan langsung dari guru.
Anak lebih paham.
Kalau di rumah kan nonton video aja ya gitu.
Terus si anak juga senang ketemu teman-teman juga.
Iya, sekarang jadi nyiapin baju lagi ya, karena baju juga udah mulai nggak muat.
Gitu, iya. Senang bisa main lagi sama teman-teman.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengumumkan.
Rencana pemberlakuan tatap muka mulai Senin 30 Agustus lalu.
Meski sudah mulai kembali bersekolah, para siswa harus tetap taat protokol kesehatan. Nova Nayantaka, Daud Thompson, Jakarta.